Dari pantauan kamera drone, kemacetan panjang arus kendaraan menuju puncak.
Nampak mengular dari gerbang tol Ciawi hingga Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Bahkan Satgas harus memberlakukan penyekatan ganjil genap di luar jadwal akhir pekan untuk mengurai kemacetan.
Lonjakan arus wisata kali ini lantaran banyak warga memanfaatkan hari libur Maulid Nabi.
Rencananya penyekatan ganjil genap akan digelar hingga Rabu malam dengan titik sekat disebar di kawasan Gadog dan Gunung Geulis.
Selain memberlakukan ganjil genap, polisi juga merazia seluruh pengendara yang melintas untuk menjalani vaksinasi.
Kewajiban menjalani vaksin bagi pengendara juga untuk meningkatkan capaian vaksinasi Kabupaten Bogor.
Arus kendaraan yang menuju ke puncak terpantau ada sedikit peningkatan, namun dibanding hari-hari biasa.
Namun masih terkendali, di mana adanya antrian merupakan imbas daripada pemeriksaan ganjil genap yang kami laksanakan di Simpang Gadog. Tadi di stop.
Di Terminal Kalideres, Jakarta Barat, sejumlah penumpang bus antar kota, antar provinsi sudah terlihat sejak Rabu pagi.
Selain memanfaatkan hari libur Maulid Nabi yang jatuh pada Rabu ini,
PPKM level 2 di wilayah Jawa Bali juga meningkatkan jumlah orang yang berpergian menggunakan bus.
Meski pelonggaran diberlakukan, penumpang tetap wajib menunjukkan sertifikat vaksin jika ingin melakukan perjalanan.
Ada urusan sekolah anak, anaknya kan masih sekolah di Palembang.
Kemarin sih itu vaksin kedua harus sudah.
Jadi harus ada surat bukti vaksinnya.
Hanya ada peningkatan sedikit mungkin yang tujuan Padang ya.
Mungkin diperkirakan mungkin.
Akhir bulan ya, mungkin ada perubahan.
Karena memang masa PPKM level 2 ini sampai nanti tanggal November ya, sampai.
Pemerintah sebelumnya menggeser libur hari Maulid Nabi dari Selasa menjadi Rabu.
Penggeseran dilakukan pemerintah untuk menekan pergerakan manusia di masa pandemi.
Yang memanfaatkan hari libur dan hari cuti.
Tim Liputan CNN Indonesia.